Saya percaya profesi jurnalis merupakan pekerjaan yang punya tanggung jawab besar.
Pewarta harus punya rasa ingin tahu yang tinggi, kepedulian, empati,
Dan kemampuan untuk beradaptasi dengan segala perubahan zaman yang ada.
Pewarta harus sadar kekuatan yang dimiliki.
Kemampuan untuk bisa mengubah perspektif dan pola pikir seseorang.
Karenanya, pewarta harus cerdas menjadi jurnalis yang objektif, independen,
Dan menunjukkan keberpihakan pada kepentingan publik.
Saya percaya nyawa dari seorang pewarta adalah akurasi, keberimbangan, dan kredibilitas.
Oleh karena itu, bersetialah pada rasa ingin tahu yang tinggi.
Objektivitas agar senantiasa bernas.
Saya Farhanisa Nasution untuk CNN Indonesia.